Bupati Majalengka Karna Sobahi meminta maaf kepada seluruh masyarakat dan juga pihak keluarga korban Minggu sore.
Pihak keluarga menyerahkan seluruhnya kasus hukum kepada pihak berwenang karena mengaku tidak akan melakukan intervensi kepada pihak kepolisian.
Saya ingin mengucapkan permohonan maaf kepada seluruh masyarakat, khususnya masyarakat Majalengka.
Yang dalam beberapa hari ini tersuguhkan dengan berita-berita yang kurang nyaman atau tidak mengenakan.
Untuk kepemilikan senjata api, Pak, Bapak sendiri mengetahuinya nggak, Pak?
Ya, gini aja lah, ya saya nggak akan jawab itu.
Ya, tapi yang saya dengar dari pengacara itu kan dia memiliki senjata itu legal, masa berlakunya masih berlaku sampai.
2020, ya di luar itu saya tidak tahu.